Saya nggak terima Om ngerendahin Putri kayak gini.
Apa menurut Om pantas?
Om ngasih uang Putri seperti ini.
Kamu jangan belain pacar kamu.
Mohon maaf, bukan saya merendahkan.
Uang itu yang dia butuhkan.
Kok kamu panik banget?
Putri gak kenapa-napa kan?
Pak Raymond benar-benar keterlaluan.
Kenapa dia nggak minta pihak bank untuk kasih perpanjangan waktu?
Nantinya Mel dan Pangeran bersama.
Aku sama Pak Remon kan bakal jadi besan.
Tapi Pak Remon tetap nekat neken aku seperti ini.
Mau apa kalian ke sini?
Pangeran gak ada di rumah.
Enggak, bukan begitu, Om.
Kita ke sini bermaksud.
Mau nolongin Om Alex. Mel ada di dalam mobil.
Itu lukanya kalau nggak diobatin malah makin infeksi.
udah pakco ini ga pada punktum
oleh pak tekan
Saya bisa berdiri.
Om Alex, tadi Fanya sama Tasya ngeliat berita Om Alex di medsos.
Makanya aku langsung ajak mereka buru-buru jemput Om Alex.
Aku takut banget Om kenapa-napa.
Semua ini gara-gara daddy kamu, Mel.
Yaudah, kalau gitu kita langsung ke rumah sakit ya sekarang.
Soalnya aku takut banget Om Alex kenapa-napa.
Aku udah anggap Om Alex sebagai diri aku sendiri.
Sepertinya aku bisa manfaatin situasi ini untuk ngomong ke Mel.
Siapa tahu Mel mau bilang ke Pak Remon.
Supaya Pak Raymond berhenti neken aku dan mengembalikan semua aset milikku.
Om berterima kasih sama kamu.
Kalau kamu memang mau nganggep Om.
Seperti orang tua kamu sendiri.
Tapi Om harus jujur sama kamu.
Terus terang, apa yang menimpa Om sekarang ini.
Sebenarnya karena daddy kamu juga.
Aku juga tahu kali Om, Daddy seperti ini karena pangeran bikin aku sedih terus.
Ya ampun Om, aku gak nyangka banget Daddy bakal berbuat sejauh ini sama Om.
Om mau minta tolong sama kamu.
Tolong yakinin daddy kamu.
Kalau nanti kan kita juga bakal jadi satu keluarga.
Jadi nggak seharusnya kita saling nyakitin kayak gini.
Sorry to say, Om, selama pangeran belum jadi milikku seutuhnya.
Aku gak bisa wujudin keinginan Om Alex.
Om, yang itu dipikirin nanti aja ya dulu.
Sekarang yang penting Om ke rumah sakit dan sembuhin luka-luka Om ya.
Aku takut banget om kenapa-napa.
Nanti aku coba hubungi Atta sama Gio untuk cari pangerannya.
Soalnya aku nggak punya nomornya yang baru, Om.
Aduh, nomor Ata gak aktif lagi.
Oke, nyambung, nyambung.
Enggak. Ada apa ya, Mel?
Ini loh, gue sama Tasya Fanya lagi nganterin bokapnya ke rumah sakit.
Gue boleh minta kontaknya pangeran yang baru nggak?
Buat ngabarin dia.
Sorry Mel, gue juga gak tahu kontak pangeran yang baru.
Jadi gue gak bisa kasih deh.
Gue harus buru-buru nih, ada urusan lain.
Nanti gue hubungin lagi. Bye, Mel.
Ih, kok langsung dimatiin sih?
Ngapain lo di sini?
Terus gue inget kan ini jalur lu jalan.
Jadi sekalian deh gue tungguin.
Buru-buru gue harus ke kafe.
Emang kenapa, ada apa di kafe?
Oh, ada yang booking lagi ya tamu spesial?
Enggak sih, cuman Pak Niko nyuruh gue buru-buru untuk beres-beresin kafe.
Gue boleh ikut gak? Gue temenin ya.
Udah boleh, tapi cepetan ya.
Saya lupa kalau.
Hari ini tuh bagian tata usaha tutup.
Karena staffnya mereka semua lagi ada seminar di luar kampus, Bu.
Oh, tapi nggak apa-apa, Pak.
Kan pasti paling nggak ada yang nungguin.
Jadi saya bisa cari informasi.
Biar saya aja yang ngecek ke sana.
Bu Nawang tunggu di sini aja, oke?
Oh, Tante mau telpon Putri aja dulu deh.
Kira-kira Putri di mana ya?
Citra juga gak tahu Putri di mana, Tante.
Tadi emang bareng Putri.
Tapi Citra ada urusan bentar, jadi misah.
Tapi paling Putri gak jauh-jauh kok dari kampus.
Gimana, Pak Regar?
Nothing, masih tutup, Bu.
Oh, tapi nggak apa-apa sih, Pak Regar.
Saya tungguin aja deh di sini.
Sekalian saya juga nungguin Putri kan?
Tante, saya cari Putri dulu ke dalam bentar ya.
Permisi, Tante.
Kita nunggu di mana ya?

Saya harus mengawasi dan menemani.
My future wife nih di sini.
Supaya bisa menyelamatkan my future daughter.
Wah, berat juga ternyata ya.
Latihan jadi future daddy yang bijak.
gue telpon putri ya

tante aku mau ke rumah
tante aku mau ke rumah

kok gak diangkat sih
Ini Putri udah ketemu sama Rizky belum sih?
Apa gue telepon Rizky kali ya?

Pada kompak sih gak angkat telepon gue.

Mau apa kalian datang lagi?
Apa ini maksudnya, Om?
Saya nggak terima Om ngerendahin Putri kayak gini.
Apa menurut Om pantas?
Om ngasih uang Putri seperti ini.
Kamu jangan belain pacar kamu.
Bukan saya merendahkan.
Yang dia butuhkan.
Saya nggak butuh uang itu, Om.
Kamu akan butuh uang itu.
Untuk pergi dari pangeran.
Kalau Mel emang cinta sama pangeran.
Harusnya Mel berusaha bikin pangeran jatuh cinta sama dia, Om.
Kalau Mel ngandelin.
Harta dan kekuasaan kayak gini.
Pangeran gak akan pernah luluh.